Kita ke dokter ya.
Kamu itu badannya panas.
Muka kamu juga pucat.
Masa nggak mau dibawa ke dokter?
Tapi aku gak mau, Mama gak usah.
Ini anak pasti masih takut.
Sama saya.
Meli harus kasih tahu Papa.
Jangan, jangan, jangan sih. Jangan.
Ya, Pak. Ya, Pak.
Ya, Mbak Meli.
Mbak Meli kenapa?
Kok Mbak diem?
Aduh.
mbak tasha sekarang beli aja
Tolong bawa Tasya ke rumah sakit sekarang juga.
Iya, makasih. Siti.
Jangan-jangan dia nggak mau keluar kamar karena tadi aku marahin.
Kita ke dokter ya.
Gak usah, Ma.
Kamu itu badannya panas.
Muka kamu juga pucat.
Masa nggak mau dibawa ke dokter?
Tapi aku gak mau, Mama gak usah.
Ini anak pasti masih takut.
Karena tadi aku marahin dia.
Aura sakit.
Tapi dia.
Nggak mau dibawa ke dokter? Sakit.
Sakit apa?
memang geram soalnya
Pucat.
Sekali. Badannya.
tidak apa apa makin'
Ah, Ma, boleh.
Tolong.
Kasih handphonenya ke Aura, mah.
Ya kenapa, Pak?
Lagi sakit ya katanya.
Mau ya kita ke dokter?
Aku gak mau.
Loh, kok gitu?
Kalau lagi sakit itu harus ke dokter.
Biar cepet sembuh, ya.
Tapi aku gak mau, Pa.
Bentar lagi juga sembuh kok.
Kak, lebih baik kamu pulang deh.
Kamu langsung bujuk dia.
Naya pasti bisa bujuk Aura untuk pergi ke rumah sakit.
Aku harus cari bening lagi.
Semoga kali ini aku bisa menemukan.
Bukan Bening.
Ini sudah waktunya saya pulang.
Saya permisi.
Jangan pulang dulu.
Tadi saya telepon.
Untuk ngajak ke dokter.
Tapi dia nggak mau.
Dia nggak mau saya bujuk.
Saya minta bantuan kamu ya.
Untuk bujuk Aura.
Barusan mama saya yang hubungin.
Saya udah bujuk Aura lewat telepon.
Dia tetap nggak mau.
Makanya saya butuh bantuan kamu.
Aku mau cari bening.
Tapi kasihan Aura.
Aura kan deket banget sama kamu.
Dia pasti mau.
Kalau kamu yang bujukin dia.
Kalau aku ke rumah Pak Raka.
Di sana ada Bu Ajeng.
Bu Ajeng pasti marah kalau aku masih berurusan sama Pak Raka.
Kamu pasti kepikiran soal mama saya ya?
Untuk sementara ini.
Abaikan aja semua itu.
Yang paling penting kesehatan Aura.
Saya khawatir kalau nggak segera dibawa ke dokter.
Saya takut dia kenapa-kenapa.
Tasya sekarang lagi ada di UGD, Pak.
Kenapa Tasya sampai seperti ini?
Mas, kamu sabar dulu, Mas.
Kalau bukan kamu, siapa lagi?
Kalau aku kasih tahu soal Billy.
Kamu gak bisa jawab kan?
Mas, denger aku dulu dong.
Aku berani bersumpah, Mas.
Kamu pikir aku percaya?
Setelah apa yang terjadi belakangan ini,
Kamu pikir aku percaya dengan omongan kamu?
Tapi mas, aku beneran.
Mas, bukan aku pelakunya.
Keluarga dari pasien Tasya?
Mari ikut saya ke ruangan dokter, Pak.
Anak saya baik-baik aja kan?
Saat ini Tasya sudah siuman, Pak.
Jadi Bapak jangan terlalu khawatir.
Sekarang saya boleh ketemu anak saya, dok?
Ada sesuatu yang ingin saya sampaikan.
Tentang kondisi Tasya saat ini, Pak.
Hasil dari pemeriksaan.